Kita beralih ke Makassar.
Ya, ini kasus mengenai karena menegur tak membawa alat praktik menggambar.
Seorang guru sekolah menengah kejuruan di Makassar dikeroyok murid dan orang tua murid.
Dasrul, 52 tahun, guru gambar teknik di SMK Negeri 2 Makassar.
Mendatangi markas kepolisian sektor Kota Tamalate, Makassar, Sulawesi Selatan.
Dengan luka di bagian hidung dan mata lebam.
Untuk melaporkan pengeroyokan yang dialaminya Rabu siang.
Ia dikeroyok oleh murid kelas 1 berinisial MAS, 15 tahun, dan orang tua murid.
Lantaran tak membawa alat praktik gambar.
Sementara itu, ayah murid yang juga pelaku pemukulan terhadap guru tersebut.
Mengaku hanya spontan melakukan pemukulan.
Sebab sebelumnya sang guru telah memukul anaknya.
Kepala Polsekta Tamalate Kompol Aziz Yunus.
Membenarkan terjadinya pemukulan terhadap seorang guru oleh murid dan orang tua murid.
Hingga kini, kedua pelaku masih diperiksa di markas Polsekta Tamalate.
Jika terbukti, pelaku akan dijerat dengan pasal 351 tentang penganiayaan.
Dengan ancaman hukuman penjara 2 tahun 8 bulan.
Ibnu Munsir, Makassar.